Majelis Hakim Pengadilan Tindak Pidana Korupsi memvonis mantan Menteri Pemuda dan juga Olahraga Imam Nahrawi dengan pidana 7 tahun penjara.
Imam Nahrawi dinyatakan terbukti telah melakukan tindak pidana korupsi terkait gratifikasi dan pemberian dana hibah Kemenpora kepada Komite Olimpiade Indonesia.
Majelis hakim juga menjatuhkan pidana tambahan berupa uang pengganti sebesar 18 juta rupiah kepada Imam serta mencabut hak untuk menempati jabatan publik selama 4 tahun setelah selesai menjalani hukuman pidana.
Hakim juga menolak permohonan justice collaborator yang diajukan oleh Imam Nahrawi.